Masalah belum selesai.
Mungkin baru akan dimulai.
Si Jamal nggak akan lama di penjara.
Sebentar lagi juga keluar.
Dan dia akan bikin perhitungan sama kita.
Ya, hati-hati di jalan.
Kang, hari ini saya mau nganter Teh Kinanti ke kampus.
Terus Imas mau ke pasar belanja.
Yang dari Jakarta, Teh Kinarsih sama Teh Kirani.
Mau datang juga nanti siang.
Imas mau ke pasar.
Akang mau berangkat.
Pi, Kinanti mau ke kampus ngurus persiapan sidang.
Hai, kita udah lama loh gak ketemu.

Ke kampus. Nah, nanti kita ketemuan yuk.
Jam berapa? Aku pagi ada urusan.
Ya, nanti siapa yang beres duluan, telepon deh.
Mau apa? Enggak.
Itu barusan tangannya. Enggak.
Si Jamal ditangkap lagi sama polisi.
Ya iyalah dikurung. Kalau nggak dikurung kabur lagi dia.
Yang pegang jalanan.
Sekarang siapa, Kang?
Akang nggak mau gitu.
Ngusulin saya ke Kang Mus buat gantiin Kang Jamal.
Tuh ada motor.
Itu kan ada kaca spionnya. Ada. Ngaca.
Kang Mus. Kamu siap, Jang? Gantiin Kang Jamal. Iya. Siap. Gimana kalau kita dukung Ujang?
Kita nunggu komando Kang Mus.
Saya satu paket sama Murad.
Dari Kang Mus.
Pengawalan teh standar protokoler.
Si Jamal sudah ditangkap polisi.
Masalah sudah selesai.
Masalah belum selesai.
Baru akan dimulai.
Nggak akan lama di penjara.
Sebentar lagi juga keluar.
Dan dia akan bikin perhitungan sama kita.
Aduh, kita bisa dimarahin Kang Komar.
Dia meringis sambil megang perut.
Terus saya tanya sakit apa?
Sekarang dia di mana?
Ini ada di sebelah saya.
Bawa ke rumah sakit.
Klinik atau dokter yang paling dekat.
Terus kalau udah sampai?
Saya disuruh Kang Mus.
Suruh bawa kamu ke dokter.
Mungkin Imas sudah pulang.
Kita lapor aja sama Kang Komar.
Imas aman, udah pulang.
Ya udah bilang gitu aja.
Ke mana Kang Komar?
Kita main catur aja.
Bye.
Udah.
Enggak, aku mau ketemu Sonia.